Indra sama Sobri.
Siapa itu, Pak Ustadz?
Siapa teman kamu lah.
Oh, itu teman saya.
Itu kan teman kamu. Kalau Amalia kamu lihat nggak?
Aduh, tuh anak satu lagi siapa sih?
Amalia, Titi Benih, Salawiti, But, But.
Pasti nih, nggak di dalam kelas pasti mau bolos.
Mau bolos ya kan?
Ya elah, Pak Srikiti.
Haikal itu disuruh positif beliin minyak goreng nih.
Nih, kalau nggak percaya nih.
Oh, disuruh positai beli minyak.
Ya udah, kalau begitu sebelumnya jawab dulu nih tebak-tebakan dari saya.
Udah aku duga pasti tebak-tebakan.
Orang apa yang ada di dalam botol?
Pasti dia nggak bisa jawab.
Mari dia boleh jawab, sekarang nggak bisa.
Kalau nggak salah orang alim bukan?
Bocah makin pinter aja.
yaudah saya bukain ya
Gerbangnya. Yes.
Hati-hati di jalan.
Bangun, bangun, bangun.
Aduh, Trio Bemo.
Ini pada mau ke mana lagi?
Kita mau keluar, Pak Srikiti.
Pasrikiti.
Kok kita nggak boleh, Pak Srikiti?
Iya, Pasur Kiti.
Haikal boleh, kita nggak boleh.
Lah kalau si Haikal mah ketahuan disuruh sama Positai.
Suruh beli minyak goreng.
Lah kalian suruh apaan?
Ya, Pasur Kitty, itu mah namanya sungguh curang.
Udah, nggak boleh.
Jangan cari-cari alasan.
Hahaha, udah masuk.
Aku punya ide. Aku punya ide.
Apa tuh idenya?
Assalamualaikum.
Bocah ada aja.
Bah, ternyata kau kalah.
Berarti kau yang jaga.
Tadi tuh nggak benar, jadi ngulang ya.
Bah, ternyata minta diulangin dia.
Amalia, kalau kau mau mengulangi.
Kalau mau sih tak apa-apa.
Cuman sama si Najwa atau si Utami.
Iya, aku juga nggak mau.
Nah, Najwa sama Utamnya kan gak mau.
Berarti kamu tetap jaga dong Amalia.
Yaudah yuk kita ngumpet.
Kamu punya sepeda nggak?
Ya jelas punya lah.
Amelia titip benih salawat.
Ya udah, boleh minjem gak?
Boleh dong, tapi.
Harus ada uangnya.
Saya sepeda doang.
Gampang, segitu doang.
Tenang aku mah.
Langsung aja kita ambil sepeda yuk.
Yuk.
Kita harus bikin strategi.
Gimana caranya kita keluar?
Tapi Pak Srikiti nggak bikin pertanyaan buat kita.
Dan Pasrikiti nggak ngeliat kita keluar.
Terus kamu ide sob?
Enggak sih, makanya kita mikir.
Tapi aku punya ide.
Lukman pasti ngerti.
Awas Lukman.
Jangan sampai lupa loh.
Jangan sampai lu mati.
Aduh, aduh, Lukman.
Ada apa lagi sih?
Tadi saya lagi main.
Saya disuruh sama teman-teman apa ya?
Pakai lupa lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ya, lah, pakai lupa lagi.
Coba diinget-inget dulu.
Balonku ada tujuh.
Meledak tinggal tiga.
Balonku tinggal satu.
Yalah, emang dasar anak zaman now.
Udah sekarang balik lagi ke pesantren.
Pesantren ini udah waktunya makan siang.
Perasaan tadi gerbang udah ditutup ya?
Ngapa aku buka begini?
Nggak ada siapa-siapa.
Aneh amat ya.
Akhirnya kita keluar gerbang tanpa dimarahin sama Pak Srikiti.
Kita dulu.
Ya udah sekarang kita ambil sepedanya yuk.
Bentar deh. Ada nyamuk nih.
Tak ada apa-apa.
Masa si Amalia kabur sih?
Curang kali ya.
Ah, pantesan ya.
Dia tuh lama banget cari kita.
Kalian langsung ke ruang makan ya.
Kalian bangun.
Suara siapa itu?
Ngapain pada di situ?
Dia lagi nggak ada.
Gak tahu ke mana.
Padahal kita tadi lagi main petak umpet.
Tiba-tiba menghilang begitu saja.
Yaudah deh, nanti Ustazah yang cari ya.
Yaudah kalian langsung aja ke ruang makan.
Jangan lewat situ lagi ya.
Dari tadi kamu mulu yang main sepedanya.
Siapa yang main sepeda?
Terus ini beli ini.
Nih minyak goreng.
Eh, dulu.
Kalau nggak percaya, ini apa namanya?
Minyak goreng kan?
Gimana kalau kita balapan aja?
Ide yang bagus tuh.
Sobri, Indra.
Bukannya nggak mau ya.
Ini sepeda cuma ada satu.
Emang kamu mau lari?
Ya enggak lah.
Eh, tar dulu.
Nanti juga bakalan datang sepedanya.
eh nyang juga
Eh.
Juga. Nih, ini sepedanya nih.
Alia, kamu yakin sepedanya yang ini?
Aduh.
Nggak jadi minjem ya udah sih nggak apa.
Itu sepeda yang mau dibuat balapan ini nih.
Ada yang lucu apa?
Aku pakai sepeda nih.
Aku mah hebat, pakai sepeda apa aja bisa.
Ini mah udah pasti menang.
Haikal.
Waalaikumsalam. Salam. Duduk ya.
Ustadz ada lihat Amalia nggak?
Kita semua nggak ada yang lihat Amalia.
Gimana ya? Saya cariin nggak ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Dodot, Ustadz mau tanya, kamu lihat Haikal nggak?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Lukman, Lukman, Lukman, Ustadz mau.
Tanya, kamu lihat Indra sama Sobri nggak? Indra sama Sobri. Siapa itu, Ustaz?
Siapa teman kamu lah? Oh, itu teman saya. Lah.
Itu kan teman kamu. Kalau Amalia kamu lihat nggak? Aduh, tuh anak satu lagi siapa sih? Amalia, Titi Benih, Salawiti.
But butan, dut dutan, but butan. Lagunya enak juga tuh. Alah, ngomongin lagunya, orangnya. Yang aku tahu cuma anaknya.
Juga Herlino yang orang kaya yang sering Itu sama aja. Itu yang dimaksud itu. Tadi saya lihat Amalia, Sobri.
Indra itu pergi dari pesantren Kunanta. Hah? Pergi?
Ih, kok barengan? Allahu Akbar.
Kebetulan ini lagi pada kumpul semua. Saya mau nanya, ada yang ngelihat Haikal?
Ya? Positi, kita semua di sini itu lagi nyariin Haikal. Emang Positi ada apa sama
Haikal? Gini, Ustadz, tadi tuh saya nyuruh si Haikal beli minyak goreng di warung Lilis. Eh,
Sampai gini hari kagak dateng-dateng. Ya ampun, ya terus makanan buat para santri gimana, Bu?
Ya ono, nasi mah sama sayurannya udah pada mateng, cuman ikannya doang, Ustazah, yang belum digoreng.
Ya, anak-anak bener-bener keterlaluan nih. Mana perginya ya? Yaudah, kalau gitu Ustadz.
Ustazah, mohon izin saya mau pergi cari mereka dulu. Baik ya. Dan Lukman dan semuanya di sini kalian.
Semua jadi anak baik ya. Jangan lupa makan, berdoa dulu. Setelah makan berdoa lagi. Fahim tuh?
Copot palanya, copot palanya. Pala orang copot. Iya.